Kita beralih ke informasi haji, Saudara, pelepasan 240 calon haji di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Diwarnai isak tangis para pengantar.
Para pengantar tak kuasa menahan tangis merasa haru saat ditinggal anggota keluarga mereka.
Untuk menjalankan rukun Islam kelima, yaitu ibadah haji.
Tiga calon haji dari Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Turut dilepas oleh Bupati Kabupaten Indramayu.
Jati Indramayu dan selanjutnya diberangkatkan ke Madinah, Arab Saudi.
Setelah menabung selama puluhan tahun, seorang buruh tani yang tinggal di gubuk.
Di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Akhirnya berkesempatan menunaikan ibadah haji tahun ini.
Untuk bertahan hidup, Abdul Hari bekerja sebagai buruh tani.
Dengan upah Rp40.000 sekali kerja di sawah.
Perjuangan pria berusia 85 tahun ini mendaftar haji.
Berawal dari hasil menjual pohon asem di depan rumahnya.
Senilai 35 juta rupiah pada tahun 2000.
Sementara uang pelunasan dibayarkan dari hasil menabung.
Pemberangkatan prioritas bagi lansia membuat ia bisa berangkat lebih awal.
Berarti tidur di sini. Iya, di sini. Terus sampean lek kerja nang sawah iku di ono panggilan nang sawah.
Rajin sholat berarti, Pak. Apa? Sholat itu tetap terus pasti, Pak. Sholat.
Gak sok rewan wong Islam yo.
Apa? Ya limang waktu iku di salatno kabeh. Pancen cita.